Kenapa lai?
Keberadaan kampung adat tak bisa lepas dari beragam tradisi yang masih dijunjung tinggi.
Nilai-nilai kebajikan dari para leluhur menjadi pedoman hidup yang tetap terjaga melintasi zaman.
Inilah kisah Kampung Adat Kuta yang masih menjaga tradisi melalui budaya pamali.
Berjarak.
Kampung Kuta merupakan salah satu kampung adat yang masih bertahan hingga kini.
Kampung Kuta terletak di Desa Karangpaningal, Kecamatan Tambak Sari, Kabupaten Ciamis.
Dalam bahasa Sunda, kuta berarti pagar atau tembok.
Nama Kampung Kuta diberikan karena letak kampung ini berada di lembah curam yang dikelilingi oleh tebing-tebing dan perbukitan.
Sehingga tampak membentuk pagar alami.
Nama Kuta juga diambil dari kata mahkuta atau mahkota yang erat kaitannya dengan Kerajaan Galuh.
Penduduk setempat percaya, sejarah berdirinya Kampung Kuta tak lepas dari berdirinya Kerajaan Galuh.
Konon, Kampung Kuta awalnya dipersiapkan sebagai ibu kota kerajaan Galuh.
Namun rencana tersebut gagal karena lokasi kampung dianggap kurang strategis dan luasnya kurang memadai.
Pada akhirnya, ibu kota Kerajaan Galuh ditetapkan di Karang.
Jadi Kuta itu nagara urung, nagara peninggalan apa pun juga sudah ada di sini.
Kerajaan Prabot Galuh ada di sini.
Adalah yang ada di Kanoman itu, gong yang suka dimandiin setiap mulut.
Pusakanya 24 situs keramat mengelilingi pemukiman, nyambung lagi ke keramat yang 40 hektar.
Nah gitu. Jadi di sini mah peninggalan sebenarnya.
Nagara Urung tidak jadi.
Kampung Kuta memiliki luas 97 hektare.
Sebagian besarnya merupakan kawasan hijau.
Secara adat, wilayah Kampung Kuta terbagi menjadi lahan ancepan atau petilasan, hutan keramat, sawah, perkebunan, dan permukiman.
Saat ini Kampung Kuta dihuni oleh 117 kepala keluarga.
Dengan total penduduk mencapai 285 jiwa.
Sebagian besar merupakan petani dan perajin gula aren.
Sebagai kampung adat, berbagai kearifan lokal masih dipegang teguh oleh masyarakat Kampung Kuta.
Tak heran, kampung ini dikenal memiliki banyak larangan atau yang biasa disebut dengan istilah pamali.
Salah satu pamali yang melekat terlihat dari permukiman.
Pembangunan rumah tidak boleh sembarangan.
Rumah-rumah di Kampung Kuta merupakan rumah panggung.
Panggung yang terbuat dari kayu dan bambu.
Di sini rumah tidak boleh ditembok.
Atap rumah pun tidak boleh menggunakan genting.
Rata rata rumah di Kampung Kuta memiliki halaman luas yang biasa ditanami beragam jenis rempah maupun tanaman obat.
Pamali lain yang masih terpelihara adalah aturan kamar mandi yang harus terpisah dari bangunan rumah utama.
Sebagian besar warga membangun kamar mandi di bagian belakang rumah.
Warga juga membangun kamar mandi komunal di beberapa titik kampung yang bisa digunakan oleh seluruh masyarakat adat Kuta.
Wilayah Kampung Kuta juga tidak memiliki area pemakaman.
Jika ada yang meninggal, warga Kampung Kuta akan menguburnya di area pemakaman di desa sebelah.
Warga percaya area Kampung Kuta merupakan area suci sehingga tidak boleh ternoda oleh adanya mayat.
Di balik beragam pamali dan adat yang masih dijunjung tinggi, ada makna tersendiri terkait nilai-nilai kehidupan.
Pamali menjadi amanah bagi warga untuk membedakan mana yang baik dan mana yang buruk.
Berbagai larangan ini juga bermuara pada filosofi kesederhanaan yang menjadi hal utama bagi masyarakat Kampung Kuta.
Pantang bagi mereka untuk memperlihatkan kemewahan dalam kehidupan sehari hari.
Penegakan adat istiadat ini juga erat kaitannya dengan pelestarian lingkungan.
Sebagai kampung adat, warga Kuta terbiasa hidup berdampingan dengan alam.
Disadari atau tidak, berbagai adat dan pamali yang tetap terjaga turut berdampak pada lingkungan di sekitar Kampung Kuta.
Jika dilihat dari latar geografis misalnya, area Kampung Kuta merupakan tanah labil sehingga tidak cocok untuk bangunan permanen.
Maka filosofi rumah panggung yang dilakukan secara turun-temurun terlihat tepat untuk menjaga alam dan keamanan masyarakat Kuta.
Rumah panggung budaya. Itulah. Itu sudah nggak budaya, tidak boleh dirubah.
Karena udah jadi ciri khas itu mah, darah daging kita itu, budaya.
Karena budaya sama budaya beda.
Yang harus dipertahankan budaya.
Kebudayaan mah, kesenian mah bisa dikolaborasi, seni mah boleh dirubah juga.
Kalau hilang budaya uset.
Jati kasilih ku junti.
Pundak di atas kepala.
Matahari terbit dari barat.
Waduh.
Salah satunya di sini berarti rumahnya nggak boleh di tembok.
Boleh diam, harus panggung.
Lagi di sini tidak boleh selatar tiga berbaris.
Tiga berbaris, harus empat.
Jadi selatan satu lahan gitu.
Jadi harus persegi panjang.
Tidak boleh letter U, letter L.
Di sini mah gitu, berhadapan paling dua.
Jadi harusnya mah panggung.
Ini rumah tahan gempa yang tidak merusak alam.
Jadi alamnya utuh, bisa ditanam lagi.
Jadi kita kan dengan alam.
Karena apa sih yang dipertahankan sama adat?
Kalau kita pengen utuh ini alam.
Alam, lingkungan, sosial, dan budaya itu baru adat.
Dari sisi budaya,
Masyarakat Kampung Kuta juga masih terus melakukan tradisi leluhur.
Beberapa ritual hajatan senantiasa digelar.
Sebagai bentuk penghormatan maupun rasa syukur.
Atas segala berkah yang diberikan.
Ada hajat bumi.
Yang biasa digelar setiap tanggal 1 Muharram.
Ada juga ritual babarit.
Sebagai upaya penolakan bala di setiap rumah warga Kuta.
Tradisi lain yang dilakukan adalah ritual nyuguh.
Yang selalu dilakukan setiap tanggal 25 Safar.
Upacara adat Nyuguh menjadi salah satu ciri khas budaya Kampung Kuta.
Upacara ini senantiasa menjadi agenda yang dinanti-nanti.
Karena turut melibatkan seluruh lapisan masyarakat Kampung Adat Kuta.
Sejak tahun 2012.
Tradisi nyuguh bahkan sudah ditetapkan menjadi warisan budaya tak benda khas Ciamis.
Oleh Kementerian Pendidikan, Budaya, Riset, dan Teknologi.
Setelah digelar secara sederhana selama masa pandemi.
Tahun 2022, kemeriahan upacara nyuguh kembali hadir.
Mewarnai kehidupan warga Kampung Adat Kuta.
Teh bingung. Lain-lain lemah daun awe. Lain.
Beureumna taweran. Lain anu anu ade anu.

Suasana Kampung Kuta yang biasanya sepi nampak lebih hidup.
Di balai desa yang biasa disebut Pasanggrahan, terlihat warga Kuta bahu-membahu menyiapkan berbagai hidangan.
Ada yang bertugas mengupas beragam bahan masakan seperti kentang hingga bawang.
Sebagian bertugas untuk memasak bahan bahan yang telah disiapkan.
Sementara beberapa warga lain bertugas membungkus hidangan yang sudah matang.
ketika di balai desa
Tidak hanya di balai desa, kesibukan juga terlihat di rumah-rumah warga.
Tua muda, laki laki maupun perempuan nampak sibuk membuat ketupat.
Berbekal daun kelapa dari kebun sekitar.
Dengan cekatan, warga membuat cangkang ketupat berbagai ukuran.
Cangkang tersebut kemudian diisi beras untuk nantinya direbus selama beberapa jam hingga matang.
Rata-rata warga Kampung Kuta membuat ketupat dengan tungku tradisional.
Atau yang dikenal.
Kudapan tradisional lain seperti gula pe juga disiapkan.
Dalam menu ini, singkong yang telah dipotong-potong.
Kemudian direbus bersama campuran air dan gula aren hingga meresap.
Berbagai persiapan ini dilakukan warga Kampung Kuta.
Untuk menyambut tradisi nyuguh.
Dalam bahasa Sunda, nyuguh bermakna memberikan jamuan makanan kepada tamu.
Menurut kepercayaan warga,
Dulunya tradisi nyuguh menjadi upaya jamuan mereka.
Bagi para kesatria Pajajaran yang melewati Kampung Kuta.
Nyuguh kalau secara ini mungkin orang-orang Pajajaran gitu kan.
Nyuguh ini dalam satu tahun mungkin dilaksanakan setiap bulan Sapar tanggal 25.
Ciri khas dari Nyunggu ini adalah kupat.
Kupat itu sendiri mungkin sebagai makanan ya.
Tapi disimbolkan di Nyuguh ini.
Supaya simpel karena kan dalam ritualnya itu ada suatu alat untuk naruh kupat gitu kan.
Ya kalau secara simpel aja untuk menyimpan kupat itu bentuknya kupat.
Maksudnya simbol di Nyuguh ini.
Karena kan ada ditaruh di satu gantar kalau bahasa Indonesia disimpan kalau di apa ya.
Dikaitkanlah di gantar itu kan simpel caranya, nggak ribet maksudnya gitu.
Jadi ke sananya sebagai.
Kita bersyukur, setelah ritual bersyukur gitu kan.
Makan bersama, baik kupat maupun bekal-bekal masyarakat.
Selain menyiapkan hidangan, kawasan kampung turut dihias.
Panggung hiburan pun disiapkan sehingga suasana terasa lebih meriah.
Malam sebelum upacara adat nyuguh digelar,
Kesenian ronggeng ditampilkan di panggung hiburan.
Pagelaran ini berhasil menyedot atensi warga kampung yang ikut menari bersama hingga larut.
Raut wajah gembira terlihat membuat momen ini seolah menjadi obat pelepas lelah bagi warga.
Setelah sibuk melakukan berbagai persiapan untuk pelaksanaan tradisi esok hari.
Hari berganti, rangkaian acara nyuguh mulai dilaksanakan sedari pagi.
Warga bersiap dengan mengenakan pakaian adat Sunda.
Arak arakan digelar untuk menyambut kedatangan para tamu.
Tabuan alat musik tradisional dok dok dan kesenian rengkong.
Mengantar para tamu menuju pusat perkampungan atau pusar lembur.
Selain pagelaran dok-dok dan rengkong, kesenian khas Kampung Kuta lainnya juga turut ditampilkan.
Di antaranya adalah gondang buhun.
Kesenian ini memadukan nyanyian kawih yang berisi petuah dan nasihat.
Dengan harmonisasi nada dari hentakan alu pada lisung atau alat penumbuk padi.
Gondang Buhun biasa menjadi penampil pembuka dalam ritual nyuguh.
Suara hentakan alu diartikan sebagai pertanda kegembiraan.
Menjelang sore, warga Kampung Kuta mulai menata berbagai hidangan hasil bumi.
Seperti ketupat, umbi umbian, dan makanan lainnya di atas dongdang atau tandu.
Warga kemudian mengarak dongdang tersebut dari pusat desa hingga ke ujung kampung dekat Sungai Cijolang.
Yang berbatasan langsung dengan Jawa Tengah.
Turunnya hujan tidak mengurangi antusiasme warga untuk mengikuti upacara nyuguh.
Para pria berjalan di depan sembari menggotong dongdang diiringi tabuhan dok dok.
Sementara wanita dan anak-anak berjalan mengikuti di belakang.
Masing-masing membawa bakul berisi hidangan yang nantinya akan disantap bersama di ujung jalan.
Tradisi Nyuguh ini menjadi salah satu tradisi utama yang selalu dilaksanakan oleh masyarakat Kampung Adat Kuta setiap setahun sekali.
Dalam tradisi ini, seluruh lapisan masyarakat ikut berjalan sekitar 500 meter sambil membawa berbagai hidangan sebagai bentuk penghormatan kepada leluhur.
Sesampainya di ujung kampung, warga menggantungkan ketupat yang dibawa pada galah bambu atau gantar yang sudah disediakan.
Prosesi nyuguh kemudian dilanjutkan dengan ijab dan tawasul atau doa bersama.
Sebagai penutup, warga Kampung Kuta makan bersama dengan suasana akrab penuh tawa. Seluruh warga berbaur seolah tidak ada sekat antara satu dengan yang lain, saling menawarkan.
Hidangan yang dibawa.
Inilah cara warga Kampung Kuta untuk bersyukur atas segala rezeki yang diberikan.
Sekaligus menjaga silaturahmi dan memupuk rasa kekeluargaan antar sesama.

Masyarakat kampung adat tidak bisa dipisahkan dari alam. Begitupun bagi warga Kampung Kuta.
Hutan keramat atau Leweng Gede menjadi pusat kehidupan warga Kuta yang senantiasa dijaga kelestariannya.
Dengan luas sekitar 32 hektare, Leuweung Gede menjadi penyangga Kampung Kuta.
Kondisi Kampung Kuta yang memiliki tanah labil membutuhkan sokongan pohon untuk menahan terjadinya abrasi dan longsor.
Maka keberadaan hutan yang berada di pinggir Sungai Cijolang ini.
Sangat penting untuk kelangsungan hidup warga Kuta.
Kawasan hutan ini tidak bisa dimasuki sembarangan.
Sejumlah aturan adat harus diikuti, meliputi menjaga sikap dan penampilan.
Hutan ini hanya bisa dimasuki pada hari Senin dan Jumat.
Dengan didampingi oleh juru kunci atau kuncen.
Pengunjung pun tidak diperbolehkan menggunakan alas kaki dan perhiasan emas.
Selain itu, pengunjung juga dilarang mengambil, mengotori, atau mengubah apa pun di kawasan hutan.
Menyusuri jalan setapak di dalam hutan terlihat rimbunya beragam jenis pohon.
Mulai dari pohon kitamiang hingga rotan.
Pohon-pohon ini juga menjadi pelindung satwa-satwa.
Dengan banyaknya aturan yang harus diikuti.
Tak heran kondisi Leuweung Gede masih sangat
Sih.
Nah, jadi ini salah satu kearifan lokal di hutan keramat Kampung Adat Kuta ini adalah
Salah satunya jika ada pohon yang tumbang ini tidak boleh diapa-apain ya.
Jadi harus dibiarkan secara alamiah agar bisa membusuk sendiri.
Pak, ini boleh, kalau boleh diceritain tentang hutan keramat ini teh.
Apa sih Pak hutan keramat?
Ini intinya utama masa hutan keramat, jadi penjaga pemukiman yang dikeramatkan.
Karena kalau secara sekarang itu kan ahli etnologi memang pemukiman di wilayah Kuta memang erosi.
Tapi itu studi banding.
Tapi kalau dari dulu memang sudah.
Dari leluhur keturunan masalah ini keramat nu dikeramatkeun.
Itu memang ini sebagai kita dari leluhur awal, ini tempat-tempat istilah udah dari dulu.
Memang zaman kerajaan lah, zaman kerajaan.
Jadi kalau di sini itu bisa disebutkan tempat jaroh gitu, para wali-wali gitu.
Kalau ini si hutan keramat ini fungsinya gitu atau pentingnya.

ya ya kalau ini si hutan keramat ini fungsinya gitu atau pentingnya
Gimana sebenarnya? Ya itu.
sumber air.
Sumber air.
Karena kalau sekarang masalah sumber air dari mata-mata air.
Kalau tidak ada pohon-pohon seperti yang kita dilindungi, nggak mungkin keluar.
Ya itu, maka di luar-luar yang daripada ini kan banyak air yang sudah nggak ada.
Tapi kalau di sini walaupun di pemukiman itu kan banyak mata air.
Pak, harapannya berarti si kelestarian hutan ini tetap terjaga gitu sampai anak muda atau gimana?
Pasti, pasti karena kalau sekarang pun anak-anak muda itu nggak ada yang berani melanggar di aturan-aturan itu.
Sampai sekarang juga.
Maka banyak model pemerintah, gimana Pak untuk ke depannya?
Bisa terjaga nggak? Kalau di sini bisa.
Karena anak muda pun sekarang nggak bisa sampai sekarang melanggar di aturan itu.
Dikecuali kalau tidak bisa anak muda muda tidak mengikuti aturan-aturan yang dulu, ya nggak menjamin.
Tapi kalau sekarang kami kalau di sini orang-orang tua ini bisa menjamin ke orang-orang muda, bahkan ke depannya nggak mungkin bisa musnah begitu saja.
Tetap dijaganya.
Tetap dijaga, terjagalah.
Berbagai aturan adat telah mengantarkan warga Kampung Kuta sebagai penjaga lingkungan hidup selama ratusan tahun.
Tak heran kampung ini mendapat penghargaan Kalpataru pada tahun 2007.
Penghargaan ini seolah menjadi pengakuan akan kerja keras warga kampung adat Kuta dalam upaya melestarikan alam.
Karena itu tadi saya mendiskusikan apa yang disebut sebagai Leuweung Hejo Rakyat Ngejo.
Yang artinya hutan lestari, rakyat sejahtera.
Nah, bagaimana hutan itu bisa lestari?
Untuk kampung adat, ada keistimewaannya adalah mereka kemudian melakukan proses konservasi, melindungi lingkungan itu dengan nilai-nilai kearifan lokalnya. Ya.
Dan nilai kearifan lokal itu sudah hidup.
Sangat lama ya, dari generasi ke generasi.
Dan terbukti kemudian mereka punya hutan adat yang sudah mendapatkan SK penetapan dari Menteri Kehutanan dan Lingkungan Hidup.
Artinya sudah diakui gitu kan.
Dan mereka juga mendapatkan kalpataru dalam pengelolaan lingkungan.
Itu artinya pemerintah mengakui apa yang sudah dilakukan oleh masyarakat ya.
Jadi sudah teruji ya.
Jadi kan definisi pengetahuan lokal atau kearifan lokal adalah pengetahuan-pengetahuan yang sudah dilakukan turun-temurun dan sudah teruji.
Itu sudah sangat penting kata sudah terujinya.
Saat ini Kampung Adat Kuta sedang digaungkan untuk menjadi objek wisata unggulan Kabupaten Ciamis.
Kampung Kuta dinilai memiliki potensi untuk menjadi destinasi wisata budaya.
Meski demikian, masih ada sejumlah hal yang perlu ditingkatkan untuk menjadikan Kampung Kuta sebagai obyek wisata unggulan.
Infrastruktur jalan misalnya.
Kondisi jalan menuju Kampung Kuta saat ini masih banyak yang rusak sehingga menyulitkan warga maupun wisatawan yang ingin berkunjung.
Pemerintah Kabupaten Ciamis mengakui masih ada pekerjaan rumah yang harus diselesaikan untuk menjadikan Kampung Adat Kuta sebagai objek wisata unggulan.
Pemkab mengaku siap memfasilitasi dan mengembangkan potensi wisata budaya di lokasi ini.
Bahwa ke depan besar harapan kami pemerintah Kabupaten Ciamis agar bagaimana gelar budaya Nyuguh ini bisa dikemas sedemikian rupa sehingga akhirnya bisa dijadikan sebagai destinasi wisata di Kabupaten Ciamis.
Potensinya ada berarti ya Pak?
Tinggal nanti bertahaplah pemerintah Kabupaten Ciamis memberikan fasilitas-fasilitas pendukung agar bagaimana destinasi ini bisa maju dan berkembang ke depannya.
Di tengah modernisasi, kearifan dan kesederhanaan Kampung Adat Kuta seolah menjadi pengingat.
Sejatinya, manusia bisa hidup harmonis berdampingan dengan alam.
Dengan menjaga tradisi leluhur, warga Kampung Kuta mendapat berbagai manfaat secara ekonomi, ekologis, dan sosial.
Dong lauk lagoni. Deng do deng do. Panyaringi paringi panyari nyai Allah Allah badeng do lauk lagoni.